PLT Gubernur DKI Jakarta Sumarsono melantik kembali beberapa pejabat pemerintah yang telah dilengserkan.
Menurut Sumarsono, pejabat yang ia lantik pantas mendapatkan jabatannya kembali karena adanya perbaikan kinerja.
Pada 3 Januari lalu, Sumarsono melantik sekitar 5.000 pejabat pemerintah.
Termasuk puluhan pejabat yang telah dinonaktifkan oleh Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ditemui di Balai Kota Senin pagi, Sumarsono menyatakan tidak ada larangan untuk mengaktifkan kembali pejabat yang sebelumnya diturunkan ke level staf.
Menurutnya semua staf yang dinilai baik dan rajin bekerja dapat diangkat kembali menjadi pejabat pemerintah. Manusia itu bisa berubah, yang semula jahat menjadi baik, yang semula baik bisa menjadi jahat dan seterusnya. Itu kalaupun nanti suatu saat ada gubernur masuk dan itu tidak bekerja, pernah ditetapkan, silahkan.
Stopkan kembali, bahkan diberhentikan. Saya kira itu tidak ada masalah, ini hukum kepegawaian.
Karena saya sendiri juga pernah di-stopkan dalam jabatan saya dan sekarang menjadi Direktur Jenderal Otonomi Daerah dan PLT Gubernur DKI. Ya.